Di SD Negeri Cimahpar 5 Bogor, puluhan siswa memanjatkan doa untuk keselamatan dua teman mereka yang hilang.
Sudah 5 hari Salwa dan Salma, rekan mereka, tidak masuk sekolah setelah diduga diculik sang pengasuh.
Polisi masih menelusuri jejak terduga pelaku yang diketahui sempat memindahkan kedua korban ke sebuah mobil.
Di kelas 5 SD Negeri Cimahpar 5, Bogor, Jawa Barat, Salwa duduk di bangku deretan paling depan.
Kini, sudah 5 hari kursinya diisi oleh murid lainnya.
Itu sebabnya Selasa pagi, wali kelas dan semua teman korban memanjatkan doa demi keselamatan Salwa dan adiknya Salma, murid kelas 2 yang hingga kini belum ditemukan.
Keduanya biasa bermain bersama teman mereka di sekolah sebelum dikabarkan hilang.
Kedua korban setiap hari diantar jemput oleh seorang wanita berinisial R yang diduga membawa kabur mereka.
Bahkan kepada pihak sekolah, pelaku.
Sempat memperkenalkan diri sebagai tante korban, bukan sebagai pengasuh.
Pihak sekolah menyatakan kedua muridnya itu belum tiba di sekolah ketika kemudian dikabarkan hilang.
Diduga mereka dibawa kabur oleh pelaku.

Anak nggak sampai ke sekolah.
Sampai ke sekolah.
Kemudian siangnya omnya ada yang menjemput.
Memang anaknya nggak nyampe ke sekolah.
Kami ada kabarnya itu besoknya.
Hingga saat ini, polisi terus menelusuri kasus dugaan penculikan dua siswa SD tersebut.
Petugas menyisir jejak terakhir kedua korban.
Saat diangkut menggunakan mobil pelaku.
Muhammad Juanda, Bogor.